Mempercepat pencarian korban tanah longsor di Pulau Serasan,
Pemerintah Kabupaten Natuna menambah alat berat untuk proses penggalian tanah di lokasi kejadian.
Ditambah 4 unit alat berat, maka total 7 alat berat dikerahkan untuk menggali lokasi tanah longsor.
Bupati Natuna, Kepulauan Riau, Wan Siswandi menyebut 4 alat berat lagi didatangkan ke Pulau Serasan.
Untuk mempercepat proses pencarian Kamis sore.
Menurut dia, di lokasi pencarian sudah ada 3 alat berat yang dioperasikan.
Untuk melakukan pencarian korban yang tertimbun tanah longsor.
Penambahan alat berat ini bertujuan untuk mempercepat pencarian korban tanah longsor.
Pencarian dilakukan bukan hanya di satu titik, tetapi berpencar di lokasi titik tanah longsor.
Yang ada di Desa Pangkalan, Kecamatan Serasan.
Kalau pengungsi, saya pikir memang tidak ada masalah.
Jadi secara logistik siap, kemudian untuk masak memasak juga tidak ada masalah.